Untuk perkembangan sengketa pemilu yang akan kami sampaikan di MK nantinya.
Kekuasaan yang sedang bertarung untuk memenangkan Pilpres.
Nah, itu yang kami lihat.
Kenapa kami sangat optimis bahwa kami dapat memenangkan.
Sengketa ini.
Nah, selanjutnya kami juga sudah menyiapkan tim hukum kami.
Tim hukum kami nanti akan menjadi motor utamanya adalah.
Ketua tim hukum kami yaitu Pak Ari Yusuf Mansur ya.
Beliau adalah Ketua Tim Hukum Nasional.
Dibantu oleh wakil ketua.
Ya, di dalam tim itu ada Pak Julfan.
Dan juga Bapak Refly Harun.
Dan tentunya ini didukung total oleh tim hukum Anies.
Yang beranggotakan 1.000 orang pengacara.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,
Pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.